Anda kembali lagi di Good Morning. Ya, ini yang sudah kita sampaikan tadi sebelumnya.
Ada seorang alumni SMA Negeri 1 Purwokerto, Jawa Tengah, seorang siswi tercatat sebagai mahasiswa.
Salah satu mahasiswa termuda di Universitas Gadjah Mada Yogyakarta.
Jadi Nida ini resmi mengenakan jas alma mater UGM Yogyakarta saat usianya 15 tahun 16 hari tepatnya.
Nah, kita coba lihat liputannya.
Usianya baru 15 tahun lebih 16 hari, namun Nida Akidatus Solihah tak canggung berbaur dengan rekannya yang lebih tua.
Saat masa pelatihan pembelajaran mahasiswa baru Universitas Gadjah Mada Yogyakarta, Nida tetap luas bergaul.
Anak pertama dari pasangan Suryatna dan Yuliatin, warga Purwokerto, Jawa Tengah ini,
Diterima di program sekolah vokasi atau D3 Universitas Gadjah Mada, jurusan rekam medis.
Nida menjadi salah satu dari 2.194 mahasiswa baru.
Yang diterima di sekolah vokasi.
Sebelum diterima di UGM, Nida yang kelahiran 16 Juli tahun 2001.
Menyelesaikan pendidikan di jenjang SD hingga SMA hanya dalam waktu 9 tahun.
Selama berstatus pelajar itu, Nida akrab dengan program kelas akselerasi.
Dan akhirnya lulus tahun 2016 ini, saat usianya belum genap 16 tahun.
Memilih sendiri jurusan rekam medis, Nida berharap kelak bisa bekerja di bidang kesehatan.
Kalau orang tua ya enggak juga sih, biasa aja.
Itu sesuai dengan ya kamu mau nggak, terserah aja sih kalau orang tua.
Selain Nida Akidatus Solikah, tahun ini Universitas Gadjah Mada Yogyakarta juga menerima 8.745 mahasiswa baru.
Terdiri dari 6.551 mahasiswa program sarjana dan 2.194 mahasiswa program vokasi atau diploma.
Teguh Supriyadi, Yogyakarta.
Masih 15 tahun ya, tapi sudah masuk ke UGM.
Ini sudah ada nih, Nida.
Ya, ada Nida Aqidatus Sholihah ya yang sudah bergabung bersama kita di Good Morning.
Hebat sekali nih kamu udah 15 tahun.
Apa masih 15 tahun.
Sudah jadi mahasiswa.
Gimana rasanya jadi mahasiswa?
Nida belajarnya seperti apa sih 9 tahun lulus SD, SMP begitu?
Susah nggak sih? Juga.
Ya, dari SMA.
Belajarnya biasa aja, belajar ya rutinitas gitu.
Sekarang kamu susah nggak ngikutin pelajaran di kampus?
Ini belum masuk pelajaran, ini masih PPSMB.
Oke, tapi kan teman-teman kamu kan sekarang ini sama mahasiswa yang lain ya.
Usianya kan di atas kamu nih, terpaut jauh gitu.
Gimana cara kamu untuk bisa gabung sama mereka?
Jadi teman biasa, ngobrol biasa gitu.
Nida sehari-hari ini belajar terus atau masih bisa main sama teman-teman nggak sih?
Masih bisa main sama teman-teman, nggak belajar terus kok.
Bagi waktunya ya kalau misalnya lagi main sama temen, sekalian juga kerja kelompok gitu.
Oh, jadi main sambil belajar. Kalau begitu tetap belajar juga dong Nida.
Oke, Nida, Nida gini, saya ingin tes. Kan.
Enggak juga sih.
Saya mau tes kamu nih, kan kamu 15 tahun nih. Biasanya 15 tahun ini kan ada banyak apa ya, dunia remajanya sendiri begitu.
Ada beberapa hal tentang remaja yang sangat ikonik.
Saya ingin tahu Nida tahu atau tidak ya.
Oh, siapa aja personil yang paling favorit yang kamu sukai?
Iya.
Tapi udah keluar. Wah, udah kalau oh.
Berarti update. Kalau gitu ikutin.
Yang terakhir nih.
Media sosial jalan terus kayaknya nih, Da ya.
Yang terakhir-terakhir nih. Iya.
Kalau Pokemon Go itu makanan atau apa ya? Iya. Mida tahu nggak?
Tahu kalau Pokemon Go itu game. Oh.
Main juga nggak nih?
Hits sekarang.
Juga nggak?
Terlalu suka main Pokemon Go sih.
Iya, sukanya belajar kelompok.
Nida, kamu punya tokoh inspiratif kamu nggak?
Dan kenapa pilih tokoh tersebut?
Mementingkan umatnya daripada dirinya sendiri gitu.
Nida, apa sih yang bikin kamu semangat begitu untuk belajar?
Terus juga di usia 15 tahun ini sudah masuk ke universitas begitu.
Apa yang membuat kamu semangat selama ini?
Yang membuat aku semangat itu pertama dorongan dari orang tua sih.
Terus yang kedua.
Itu dari teman.
Ninda, selamat kuliah ya, selamat belajar.
Nanti bisa menjadi mahasiswa teladan di UGM.
Semoga sukses ya.
Terima kasih Nida sudah bergabung di Good Morning.
Amin.
Nah, itu dia luar biasa nih ya, Nida.
Ya, memang Nida ini salah satu ya dari ada beberapa juga mahasiswi, mahasiswa termuda di Indonesia.
Begitu yang jumlahnya tapi memang tidak banyak.
Paling hanya puluhan begitu atau 10.
Ya, ini anak-anak hebat, anak-anak jenius rata-rata, dan di dunia juga sebetulnya banyak sekali yang seperti itu.
Bahkan saya pernah membaca ada juga profesor di Harvard itu usianya masih 14 tahun.
Makanya kan ini jadi Indonesia juga ternyata juga banyak memiliki apa namanya bakat-bakat hebat seperti itu.
Tetapi mereka tetap bermain juga.
Tadi juga Wida mengatakan seperti itu.